Milo, ngapain kamu datang ke sini?
Saya nggak mau lihat muka kamu di sini.
Kenapa kamu masih mengganggu hidup kami?
Pak, Bapak sabar dulu, Pak. Saya datang ke sini bukan untuk mengganggu, tapi saya ingin menjawab tantangan Bapak.
Oke, oke. Kamu sekarang saya akan beri tanggung jawab untuk mengerjakan proyek ini.
Kamu bentuk tim, kemudian kamu latih mereka, dan kamu sebarkan ke pasar.
Untuk mendapatkan event sebanyak-banyaknya.
Baik itu event yang besar atau kecil, kita akan handle semuanya. Oke?
Kita akan kejar target, Pak.
Ya, begitulah kira-kira. Kita akan ke landasan piramid itu karena di situlah harta karun kita.
Dan mulai sekarang, kamu akan saya angkat menjadi asisten manajer.
Terima kasih, Pak. Saya belum pernah diberi tanggung jawab sebesar ini dan saya pasti akan berusaha dan bekerja keras, Pak. Terima kasih.
Oke, mulai sekarang kamu silakan tempati ruangan sebelah saya, ya.
Wah Tuhan, sepertinya ini keberuntungan saya.
Ya udah, besok kita bicarakan masalah gaji dan pembagian keuntungan. Oke?
Juli, Tuhan udah bukain jalan buat aku melamar kamu, Jul. Mimpi kita akan segera jadi kenyataan.
Saya permisi, Pak.
oke terima kasih
Gimana sih dia?
Padahal Bapak udah kasih tahu dia supaya dia telepon kamu.
Tapi tadi sih dia kirim rangkaian bunga ke kantor, Pak.
Emang nggak perlu pakai kata-kata.
Orang dulu bilang, katakan dengan bunga.
Apa kamu belum mau buka hati buat dia?
Dia orangnya baik, sangat baik.
Nyaris tanpa celah.
Dan dia berjasa dalam hidup kamu, kan?
Apa kamu kurang yakin kalau dia tidak bisa memberikan kebahagiaan untuk kamu?
jangan lupa like share dan subscribe
Mungkin Bapak benar.
Ya, udah saatnya Julie melangkah maju dan melupakan masa lalu.
Bapak tanya aja sama dia, kapan dia balik ke Jakarta.
Jadi kamu menerima dia?
Kamu menerima Ivan?
Laki-laki lain.
Aku harus bisa membangun kebahagiaan di atas puing-puing hati yang terluka ini.
Enggak, aku nggak boleh cengeng.
Kalau Milo bisa menemukan kebahagiaan dia,
Aku juga harus bisa menemukan kebahagiaan aku sendiri.
Begini Milo, ada hal penting yang ingin saya bicarakan sama kamu.
Dan ini menyangkut masalah promosi jabatan kamu.
Kami pihak perusahaan sudah mempertimbangkan masak-masak untuk menaikkan gaji kamu.
Dan nilainya sebesar ini.
Maaf Pak, boleh saya mengajukan penawaran?
Maksud Bapak?
Begini, kami pihak perusahaan akan memberikan dividen dari setiap keuntungan dari perusahaan ini.
Bapak yakin, Pak? Bapak serius?
Saya ini dalam bisnis nggak pernah main-main. Saya serius.
Pak, saya mengucapkan banyak terima kasih, Pak.
Ini benar-benar anugerah yang terindah yang pernah saya punya, Pak.
Kamu pantas kok mendapatkan ini.
Karena kamu sangat potensi di sini.
Ada yang kamu ingin tanyakan lagi?
Ya, maaf Pak, mungkin bisa saya ngambil dividen itu di depan?
Saya tahu ini mungkin rasanya kurang masuk akal, Pak.
Tapi begini keadaannya.
Jadi saya punya kesepakatan dengan orang lain.
Bahwa saya berjanji untuk mendapatkan uang sebesar 1 miliar rupiah dalam waktu satu bulan.
Dan saya ingin membuktikan bahwa saya benar-benar bisa, Pak.
Maka dari itu saya benar-benar butuh uang itu di muka.
Sebetulnya ini memang menyalahi prosedur, tapi.
Ya, saya akan usahakan.
Saya berjanji akan mengerahkan semaksimal mungkin tenaga saya, Pak, untuk perusahaan ini, Pak.
Asal Bapak bisa memberikan uang itu di depan, Pak.
Saya akan berikan giro 1 miliar.
Terima kasih, Pak.
Maaf Pak, tanggalnya?
Saya sengaja membuatkan giro mundur untuk kamu.
Dan kamu baru bisa mencairkannya selama satu bulan.
Terima kasih, Pak. Terima kasih banyak. Iya.
Kalau gitu saya permisi.
pokoknya ini juli harus tahu
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Cobalah beberapa saat lagi.
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Jangan-jangan Juli ganti nomor.
Tapi kok dia nggak ngasih tahu?
Nomor yang Anda tuju saat ini tidak dapat dihubungi.
Mendingan gue samperin aja.
Pokoknya Julie harus tahu berita bagus ini.
Kamu udah mantap.
Mau serius sama Ivan.
Kok kamu ragu begitu?
Bapak tahu nggak mudah melupakan Milo.
Tapi kamu harus membuka lembaran baru, Jul.
Juli ngerti kok.
Yaudah, Juli pergi dulu ya, Pak. Milo, ngapain kamu datang ke sini? Saya nggak mau lihat muka kamu di sini. Kenapa kamu
Masih mengganggu hidup kami. Pak, Bapak.
Bukan untuk mengganggu, tapi saya ingin menjawab tantangan Bapak.
Kamu yakin ini uang halal?